Tidak kebagian. Nggak bisa beli kue sama baju baru ya, Tang? Terus enaknya harus gimana? Nggak tahu, Tang. Juga sama nggak tahu. Untuk menonton film, kita membutuhkan digital media proyektor, speaker, dan media player. Dan itu nggak murah, Bu. Iya, In. Nanti saya akan coba ngomong sama Pak Kades kalau gitu. Zaman teknologi yang sudah serba digital seperti saat ini,
Peralatan seperti itu tidak sulit untuk disediakan.
Ruang taman bacaan juga bisa digunakan untuk acara nonton bersama.
Mudah-mudahan Pak Kades mau membantu ya, Bu.
Ya mudah mudahan ya, Bu.
Bagus kalau dia pulang.
Kalau misalnya Aceng boleh tahu.
Sebenarnya ada masalah apa sih antara emak sama Mang Samin?
Ya bukan kenapa-napa, Mak.
Tadi teh Mang Samin titip pesan buat EM.
Dia teh akan ke sini lagi.
Kalau Em udah pulang dari Arab.
Berani-beraninya dia mau nemuin EM.
Mak labrak abis nanti dia kalau dia berani gangguin EM.
Dan nyesel datang ke
Sí.
Belum dapat transferan.
Kesel ya, Ceng?
Kamu teh kerjanya gangguin orang yang lagi puasa aja ya.
Harusnya kan pas bulan puasa begini kamu di kerangkeng.
Jangan kecil hati.
Nanti belanjanya malam sebelum Lebaran.
Diskonnya, waduh, panjang kali lebar tambah luas.
Besar banget, Ceng.
Udah gitu banyak juga yang gratis.
Jangan salah, Ceng.
Sepatu impor juga ada, harga cuma 50 ribu.
Adalah pokoknya.
Tapi yang jelas ukuran kanan sama kiri beda.
Ceng, celana dalam juga ada, Ceng.
Gak muat sama kamu.
Kang Kusoy mau ke kebun dulu sebentar.
Aku boleh ikut nggak?
Kang Kusoy itu kenapa sih?
Kalau lagi jalan sama aku.
Atau kalau lagi ngobrol sama aku.
Pasti maunya jauh-jauh.
Gak enak kalau dilihat orang, Tuti.
Kita kan bukan muhrim.
Lagian ini kan bulan Ramadan.
Emangnya kalau lagi bulan Ramadan.
Tapi sebaiknya jangan berduaan.
Ya udah, Kang Kusoy.
Kan kalau ngabuburit nggak berduaan.
Abis itu nanti kita langsung buka puasa di situ.
Kang Kusoy jangan senyum-senyum aja dong.
Kang Kusoy kan tidak punya motor.
Justru bagus Kang Kusoy nggak punya motor.

Jadinya nanti kita bisa jalan kaki.
Nah, kalau lagi jalan terus akunya pegel-pegel.
Atau akunya kecapean.
Kalau begitu Kak Kusoy ke kebun dulu ya.
Pokoknya juga pulang dulu yuk.
ada yang segera
puding dinyal metre
bagi siapa siapa
Saya udah beliin baju buat Jennifer.
Buat tampil di final kultum, Kum.
Beli sama Dadang.
Bajunya itu bisa dipakai.
Buat acara apa aja, Kum.
Kalau baju bekas Debbie pasti bagus, Doi.
Saya ambil dulu ya, Kum.
Gak apa-apa atukum.
Kan kamu mau lihat.
Ya nanti aja kalau saya main ke rumah kamu.
Udah kamu tenang aja, Kum.
Tolong ambilkan brosur di laci paling atas.
Febri kapan diajarin belajar motor, Pak?
Nantinya Bapak ganti dulu motor metiknya sama motor kopling.
Kenapa diganti motor metiknya, Pak?
Kalau belajar motor metik teh lebih mudah.
Kalau Febri udah bisa naik sepeda.
Semua motor kamu bisa nih.
Lama lagi atuh belajar.
Kan Papa janji secepatnya ganti motornya.
Kamu tenang aja.
Ih, motor bebek juga.
Ada yang buat cewek yang kopling.
Bapak carikan yang paling bagus buat kamu.
Yang paling cocok buat kamu.
Ah, mau cek saldo lagi?
Emma transfernya nggak ke kamu.
Tapi ke Mas Suha.
Eh, ngapain ke situ?
Hei, di situ mah jalan buntu, Ceng.
Kamu mau ngumpet di situ sampai malam?
Percuma juga capek.
Itu teh buntu.
Buntu di situ, Ceng.
Mau ke mana sih kamu teh?
Anu Bu, saya nyari teman saya tadi ke situ.
Gak ada siapa-siapa kok.
Gak ada siapa-siapa, Bu.
Loh, di sana bukannya buntu?
Bisa tembus ke gang sebelah.
Bisa tembus ke sana.
Bentar juga.
bisa tembus ke sana
bisa tembus ke sana
terima kasih bu
terima kasih bu
Sama-sama.
terima kasih bu
Gie.
Pinter juga dia ngumpet.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Dari mana saja kamu, Aming?
Patroli keliling desa, Pak Ustadz RW.
Memastikan keadaan desa aman.
Dari dulu Ciraos mah aman.
Saja.
Kamu yang membuat saya merasa tidak nyaman.
Dengan pikiran-pikiran aneh kamu itu.
Pak.

Pak Kades mau ngadain bazar sembako murah di Ciraos.
Nah, Sobri teh.
Disuruh ngedata warga Ciraos siapa-siapa aja yang kurang mampu.
Mau dikasih kupon.
Bapak senang Pak Kades punya perhatian terhadap warga Ciraos.
Kamu harus mendata dengan benar dan teliti.
Jangan sampai yang berhak tidak kebagian.
Tapi yang tidak berhak justru mendapatkan kuponnya.
Ya sudah, Sobri ke dalam dulu, Pak.
Ini pasti strategi baru.
Waalaikumsalam, masuk dang.
Siapa Kang Dadang?
Ini si Aceh mana sih?
Saya punya firasat.
Buruk nih, sepertinya dia mau ngejailin saya nih, Kum.
Makanya jangan suka jahil.
Jadi kalau ngeliat orang tuh negatif aja.
Saya emang orangnya nggak jahil, Kum.
Ih, di ATM tadi bukannya jahil itu.
Itu mah bukan jahil, Kum.
Itu mah bercanda.
Mau beli motor?